Dan untuk mensyukuri hasil panen yang melimpah, puluhan petani di Tuban menggelar lomba balap traktor.
Meski sudah terbiasa menggunakan traktor, ternyata masih banyak peserta yang kesulitan mengendalikan traktor.
Lomba mengoperasikan traktor digelar pada Rabu pagi di areal persawahan Desa Karangtinoto, Kecamatan Rengel, Kabupaten Tuban.
Peserta dari berbagai kelompok tani diadu untuk membajak sepetak sawah.
Tiap tim terdiri dari dua peserta yang telah didaftar terlebih dahulu oleh panitia.
Sebagai penambah semangat para pemenang lomba, panitia sudah menyiapkan berbagai hadiah menarik dengan hadiah utama satu unit traktor sawah.
Meskipun membajak sawah sudah menjadi pekerjaan rutin, namun selama perlombaan ini masih ada juga peserta yang mengalami kesulitan.
Kecepatan dan ketangkasan mengoperasikan traktor akan sangat mempengaruhi hasil kerja dan penilaian.
Penilaian dewan juri tidak hanya difokuskan pada skill mengoperasikan traktor, tetapi juga kecepatan dan ketepatan membajak.
Selain itu, hasil akhir olahan tanah juga menjadi faktor penilaian yang cukup penting.
Lomba traktor yang pertama kali diselenggarakan di Tuban ini bertujuan agar pertanian bisa lebih maju.
Selain itu, dengan penggunaan teknologi dalam dunia pertanian bisa menambah semangat generasi muda kembali menekuni profesi petani.
Melihat antusiasme petani dan masyarakat sekitar, maka lomba traktor ini rencananya akan dijadikan agenda tahunan.
Dion Fajar Arianto, Tuban.